Pemain Persija dan suporternya The Jackmania merayakan kemenangan Persija di Liga 1 Indonesia.
Ya, ini mereka melakukan pawai kemenangan dari Gelora Bung Karno menuju ke Balai Kota di Jalan Merdeka Selatan.
Inilah pawai kemenangan Persija yang dilaksanakan Minggu pagi.
Pawai berawal dari Gelora Bung Karno menuju kantor Balai Kota Jakarta di Jalan Merdeka Selatan.
Peristiwa ini sangat dinantikan karena terakhir Persija memenangkan Liga Indonesia adalah 17 tahun yang lalu pada
2001. Dengan bis dengan atap yang terbuka, para pemain berpawai dengan Piala Liga.
Di tengah ramainya perayaan kemenangan The Jack menagih janji kepada Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan terkait stadion baru untuk Persija.
Anies pun berjanji akan mengajak Jakmania dalam peletakan batu pertama pembuatan stadion.
Dan kita dari Pemprov DKI seperti juga selalu disampaikan dan diingatkan oleh teman-teman.
The Jack paling rutin mengingatkan.
Insya Allah dalam waktu dekat akan berdiri tegak stadion yang membanggakan bagi kita semua.
Satu persatu yang menjadi janji akan dilunasi.
Dan ini semua untuk siapa? Untuk
Kita dari.
Dari kita. Dan alhamdulillah nanti ketika groundbreaking saya akan ajak The Jack untuk sama-sama membuka lahan untuk pendirian stadion kita.
Para pemenang Liga 1 2018 tiba di Balai Kota pada pukul 11.
Disambut oleh supporternya, Jakmania yang langsung datang ke balai kota tanpa melakukan pawai terlebih dahulu.
Persija juga mendapatkan bonus tambahan dari Bank DKI sebesar 250 juta atas kemenangannya.